Niat untuk membantu sesama menjadi salah satu alasan bagi Amelia Edmil.
Untuk ikut dalam gerakan donasi lewat olahraga secara virtual ini.
Selain itu, mahasiswi berusia 22 tahun yang tinggal di kawasan Selipi, Jakarta Barat ini.
Juga menganggap olahraga secara virtual menjadi salah satu cara yang aman.
Sekaligus efektif untuk menjaga kondisi dan kebugaran tubuh di tengah pandemi COVID-19.
Karena kita karantina, kita di sini nggak ada teman buat workout, bingung gitu.
Sedangkan kalau ada virtual kayak gini, kita ada temen banyak semua.
Jadi kita ikutan semangat gitu.
Sama yang lain, oh ngeliat itu banyak yang mau workout, sehat-sehat bareng-bareng.
Selain itu kan juga ya kita mensisipkan niat baik kita untuk berdonasi.
Dan melakukan amal baik untuk bisa membantu orang-orang di luar sana.
Penggagas dari gerakan donasi lewat kelas olahraga secara virtual ini adalah Rachel Koloay.
Pilot wanita yang juga adalah finalis Putri Indonesia.
2020. Teman-teman bisa sehat bareng dan
Uang yang terkumpul dari penjualan tiket sebesar Rp50.000.
Rupiah per kelas ini seluruhnya akan digunakan untuk membantu orang-orang yang terdampak pandemi COVID-19. And
Selain itu, donasi juga akan disalurkan pada kebun binatang di Medan dan Semarang.
Kebun binatang bener-bener impact yang paling nyata.
Mereka kekurangan makanan untuk para hewan-hewannya.
Dan itu secara tidak langsung kita lupa gitu loh ketika kita hanya donasi berfokus kepada human.
Kita juga lupa kalau animals juga membutuhkan.
Dan untuk yang ke kebun binatang kita akan kolaborasi bersama Yayasan Kita Bisa.
Yang benar-benar mereka fokus di dunia itu.
Peserta di kelas olahraga virtual ini akan dipandu oleh pelatih dengan latar belakang yang berbeda-beda.
Mulai dari atlet nasional, mantan atlet, hingga selebgram yang memiliki antusiasme dan pengalaman di bidang olahraga. Oke, sekarang kanan kiri.
Salah satunya adalah Kania Atmaja.
Perenang nasional peraih medali perunggu SEA Games 2019 di nomor 50 meter gaya punggung putri.
Soalnya pertama lagi nggak sibuk.
Kedua, karena alasannya untuk berdonasi.
Jadi sekalian bantulah.
Kalau buat aku ini spesial banget ya, karena nggak ada loh donasi yang memperhatikan binatang.
Jadi di situ juga buat aku kayak semangat untuk ayo kita bantu ini.
Dibatasi 30 orang per sesi, peserta dapat memilih jenis latihan yang sesuai.
Karena kelas olahraga secara virtual ini menyajikan menu latihan yang
Berbeda tiap harinya.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prasetyo, Jakarta.